Presiden Joko Widodo mengklaim harga kebutuhan pokok seperti beras mengalami penurunan.
Klaim Jokowi atas harga beras ini diungkap usai mengunjungi Pasar Baru Karawang Rabu pagi.
Jokowi menyebut harga beras lokal di pasaran kini mencapai 12 hingga 13 ribu rupiah per kilo.
Jokowi mengklaim stok beras aman dan turunnya harga beras akan berdampak pada turunnya inflasi.
Stok itu hanya maksimal itu biasanya hanya 1,2 atau yang sering itu di bawah 1,1.
Ribu rata-rata stok kita ini 1,6 stok di Bulog. Coba dicek ke Bulog, benar nggak 1,6?